Ya, meskipun beritanya sudah teman-teman ketahui, tapi secara resmi saya akan mengumumkan kegiatan KPK terkait dengan OTT Kepala Daerah di Kabupaten Cirebon.
Adapun urutannya adalah sebagai berikut. Kamis tanggal 25 Oktober 2018, kami akan menyampaikan KPK mendapat informasi dari masyarakat, kemudian KPK melakukan pengecekan dan melakukan serangkaian kegiatan penyelidikan sejak September 2018.
KPK kemudian melakukan tangkap tangan pada hari Rabu, tanggal
Dalam kegiatan tangkap tangan tersebut, KPK mengamankan sejumlah orang, yakni 6 orang, yaitu.
SUN selaku Bupati Cirebon periode 2014 sampai dengan 2019, GAR Sekretaris Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Kabupaten Cirebon.
SD, Kepala Bidang Mutasi Kabupaten Cirebon.
SP, Kepala Badan Kepegawaian dan Pengembangan Sumber Daya Manusia.
DS Ajudan Bupati, dan N Ajudan Bupati.
Adapun kronologis peristiwa adalah sebagai berikut. Pada tanggal 24 Oktober 2018, tim menerima informasi akan adanya penyerahan uang untuk bupati terkait mutasi jabatan, proyek, dan perizinan di Kabupaten Cirebon.
Pada pukul 16, tim mendatangi kediaman DS, yaitu ajudan Bupati, di daerah Kedawung Regensi 3, Cirebon.
Di kediaman DS ditemukan uang sejumlah 116 juta rupiah dalam pecahan 100.000 dan 50.000 rupiah.
Tim juga mendapatkan bukti setoran ke rekening penampungan milik Bupati yang diatasnamakan orang lain senilai total 6 miliar 425 juta rupiah.
Pada pukul 16.30, tim kemudian menuju kediaman GAR, Sekretaris Dinas PUPR, dan mengamankan yang bersangkutan di kediamannya tersebut di daerah Graha Bima, Cirebon.
Bersama dengan itu tim bergerak ke kantor pendopo dan mengamankan SUN Bupati Cirebon bersama N ajudannya.
Setelah itu tim juga mengamankan SD, Kabid Mutasi di kantornya.
Pada pukul 17.30 SP Kepala BKPSDM tiba di kantor pendopo dan kemudian diamankan oleh tim.
Tim langsung bergerak ke Jakarta membahas semua pihak yang diamankan tersebut.
Berturut-turut tim tiba di gedung KPK mulai pukul 22.30 hingga pada pukul 1 lebih 45 menit dini hari.
Pada hari ini, tanggal 25 Oktober 2018, sekitar pukul
15.30 WIB, S, Sekretaris SUN, mendatangi KPK dan membawa uang 296.965.000 dan menyerahkan pada tim di gedung KPK.
Dalam kegiatan ini KPK mengamankan sejumlah barang bukti yang diduga terkait tindak pidana, yaitu.
Uang rupiah sejumlah total 385.965.000.
Terdiri dari 116.
Yang sudah diamankan oleh tim pada saat OTT dan 269.965.000.
Dalam pecahan 100 ribuan dan 50 ribuan.
Kemudian bukti transaksi perbankan berupa slip setoran dan transfer senilai 6.425.000.000 rupiah.
Adapun konstruksi perkaranya adalah sebagai berikut.
Diduga pemberian oleh GAR kepada SUN.
Melalui ajudan Bupati sebesar 100 juta.
Terkait fee atas mutasi dan pelantikan GAR sebagai Sekretaris Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Kabupaten Cirebon.
Diduga SUN sebagai bupati juga menerima pemberian lainnya secara tunai dari pejabat-pejabat di lingkungan Pemkab Cirebon sebesar 125 juta.
Melalui ajudan dan sekretaris pribadi Bupati.
Modus yang diduga digunakan.
Pemberian setoran kepada bupati setelah pejabat terkait dilantik.
Nilai setoran terkait mutasi ini diduga telah diatur mulai dari jabatan lurah, camat, hingga eselon 3.
Selain pemberian uang tunai terkait mutasi jabatan, diduga SUN juga menerima fee total senilai 6.425.000.000.
Yang tersimpan dalam rekening atas nama orang lain.
Yang berada dalam penguasaan Bupati.
Yang digunakan sebagai rekening penampungan.
Terkait proyek-proyek di lingkungan Pemkab Cirebon tahun anggaran 2000.
Setelah melakukan pemeriksaan 24 jam pertama, dilanjutkan gelar perkara tadi pagi.
Disimpulkan adanya dugaan tindak pidana korupsi.
Menerima hadiah atau janji oleh Bupati Cirebon terkait mutasi, rotasi, dan promosi jabatan.
Serta terkait proyek dan perizinan di pemerintahan Kabupaten.
di jerebon tahun anggaran dua ribu delapan belas
KPK meningkatkan status penanganan perkara ke penyidikan dengan menetapkan dua orang sebagai tersangka.
Yaitu diduga sebagai penerima SUN Bupati Cirebon periode 2014 sampai dengan 2019.
Diduga sebagai pemberi GAR, Sekretaris Dinas Pekerjaan Umum dan Penataan Ruang Kabupaten Cirebon.
Adapun pasal yang disangkakan adalah sebagai berikut.
Sebagai pihak yang diduga menerima penyidikan yang pertama.
SUN disangkakan melanggar pasal 12 huruf A atau huruf B kecil.
Atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 1999 tentang Pemberantasan Tindak Pidana Korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2000.
Juncto pasal 55 ayat 1 ke 1 KUHP.
Kemudian untuk penyidikan yang kedua.
SUN disangkakan melanggar.
Pasal 12 huruf A kecil atau huruf B kecil.
Atau pasal 12B besar atau pasal 11 Undang-Undang Nomor 31 Tahun 99 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
Sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 20 Tahun 2000.
Sebagai pihak yang diduga pemberi GAR.
Disangkakan melanggar pasal 5 ayat 1 huruf A atau huruf B kecil.
atau pasal tiga belas undang undang nomor tiga puluh satu tahun dua ribu satu
31 tahun 1999 tentang pemberantasan tindak pidana korupsi.
sebagai pemerintah yang diduga pemberi gar
Melalui kegiatan OTT pada tahun 2018.
Ini dan merupakan kepala daerah yang ke-100 yang pernah diproses oleh KPK selama.
KPK berdiri. Korupsi yang dilakukan kepala daerah ini kami pandang sangat merugikan.
Bagi masyarakat di daerah karena masyarakat langsung merasakan akibat korupsi tersebut.
Dalam proses penyidikan ini, KPK mengidentifikasi dugaan aliran dana untuk kepentingan.
Pilkada sebelumnya. KPK memandang sudah mendesak untuk melakukan perubahan aturan.
Terkait penguatan independensi APIP dan perbaikan di sektor politik, terutama aspek
Pendanaan politik terhadap calon kepala daerah dalam proses kontestasi politik.
Demikian kami sampaikan, terima kasih. Terima kasih. Terima kasih Pak Alex. Sebelum tanya jawab kita perlihatkan.